Kami masih berusaha mengonfirmasi soal jadi atau tidaknya pemerintah dan juga Badan Anggaran DPR.
Menaikkan listrik dari 450 volt ampere ke
Tapi kami berikan gambarannya. Jadi dalam rapat Badan Anggaran DPR.
Rapat bersama Badan Kebijakan Fiskal, Ketua Banggar DPR mengusulkan agar daya listrik 450 volt ampere.
Sementara itu Kementerian ESDM sudah menegaskan tidak ada rencana menghilangkan atau menghapus penggunaan daya listrik.
Untuk rumah tangga miskin ini.
Ide ini muncul dari Ketua Banggar DPR rencananya untuk mengatasi oversupply listrik.
Kita bahas sore ini dengan narasumber Wakil Ketua Banggar DPR, ada Pak Cucun Ahmad Syamsurizal.
Pak Cucun, selamat sore.
Terima kasih sudah bergabung sore ini.
Ada Mas Tulus Abadi. Iya, selamat sore.
Terima kasih sudah bergabung.
Ada Ketua Harian YLKI, Mas Tulus Abadi.
Mas Tulus, selamat malam, selamat sore.
Terima kasih Bapak-bapak sudah hadir.
Sayang sekali PLT Dirjen Ketenagalistrikan Kementerian ESDM tidak bisa bergabung sore ini.
Tapi saya ke Pak Cucun dulu.
Pak Cucun, isu ini cepat sekali matinya.
Tapi awalnya bagaimana sampai ada wacana ini?
Karena akhirnya sudah dibantah oleh Kementerian ESDM per hari ini.
Gini Pak Putri.
Jadi kita itu selalu year to year membuat.
Satu diskusi dengan mitra.
Apalagi terkait subsidi.
Semua ini terang benderang semua.
Bahwa yang namanya subsidi ini.
Kita ini adalah amanah ya.
Amanah konstitusi, amanah negara yang harus tetap dijalankan.
Tetapi apa yang terjadi selama ini?
Tidak tepat sasaran, tidak tepat sasaran.
Pengguna rumah tangga mampu.
Ini berapa beban APBN yang harus kita keluarkan.
Kita harus cari.
Solusinya seperti apa?
Dari sejak tahun 2019.
Kita memanggil semua stakeholder yang berkaitan dengan subsidi.
Termasuk bagaimana subsidi BBM.
Biar tepat sasaran.
Nah, kemarin itu diusulkan ketika pembahasan di Badan Anggaran.
Bahwa ada yang namanya usulan 450 volt.
Itu adalah bagian daripada bagaimana kita memikirkan ke depan.
Bayangkan saja ketika undang-undang EBT ini jadi nanti.
Berapa yang sekarang didengungkan oleh pemerintah nih?
Berapa ribu mega, 30 ribu mega, target 2025 selesai.
Ketika EBT jalan, ini ya dikatakan operan sampai aja sekarang Jawa.
Sumatera ini sudah berjalan.
Mau seperti apa?
Ini kan harus dipikirkan, Mbak.
Dan ini nggak jelas.
Semua menulis bahwa akan menghilangkan subsidi.
Tidak ada itu.
Kita diskusi bagaimana kita berpikir.
Supaya PLN sendiri ini jangan sampai nanti.
Menjadi bagian daripada problem buat negara.
Membuat sekarang PLTU.
Membuat skema apa, skema apa.
Yang menggunakan siapa nanti.
Itu bagian daripada kemarin diskusi.
Tidak ada yang namanya kesepakatan rapat.
Bahwa akan menghilangkan.
Listrik yang 450.
Jadi kalau misalnya sekarang saya bisa menangkap.
Jadi saya konfirmasi sekali lagi.
Jadi tidak ada kesepakatan apa pun.
Berkaitan dengan untuk menaikkan daya.
Listrik yang digunakan saat ini oleh rumah tangga miskin.
Gitu ya Pak Cucun ya.
Tapi kalau misalnya sekarang.
Itu kita diajak diskusi bagaimana ke depan ini mengambil langkah.
Oversupply ini yang sekarang udah terjadi nih.
Dan kemudian idenya salah satunya adalah begitu.
Untuk mengatasi oversupply itu kemudian salah satu idenya.
Yang disampaikan oleh Ketua Banggar adalah menaikkan.
Dari 450 ke 900 supaya terserap.
Begitu kan ya?
Yang 900 menjadi 1.200.
Dan sekarang kan realitanya semua rumah tangga ini.
Menggunakan alat elektronik dengan 450 ini tidak cukup. Dan
450 ke 900 ini juga ya problemnya sekarang misalkan apa?
Itu kan tergantung pemakaian si rumah tangga sendiri.
Tidak ada perbedaan di abodemen, tidak ada perbedaan di apa.
Bahkan ya tadi kelompok masyarakat bilang senang.
Dulu misalkan 450 dia tidak bisa menggunakan ini.
Kadang kalau mau masak ini dari cabut ini.
Kalau dinaikkan kan ada juga kelompok masyarakat yang senang.
Tergantung masalah kenaikan beban nanti pembayaran itu ya.
Yang ngatur kan masyarakat sendiri gitu.
Tapi kalau misalnya kita bicara soal rencana itu jika betul kemudian terjadi.
Tentunya pemerintah juga harus kembali.
Menambah subsidinya kan?
Subsidi PLN tahun ini saja.
Yang sudah kita sepakati, naiknya 0,4 triliun, Mbak. Ya.
Tidak ada makanya wacana mencabut subsidi.
Menggunakan subsidi seperti LPG juga kan ini.
Bahkan LPG sekitar 8 juta metrik ton.
Tetapi kita supaya mengatur ini jangan bocor dan tidak tepat sasaran.
Oke, 8 juta tetap kita ini subsidi, Mas.
yang lima ratus ribunya kita save
sebab itu kita bisa menambah subsidi
Sebagai cadangan, ketika kurang tetap ini kan sudah disepakati.
Tetap dalam pembahasan pembiayaan kemarin untuk subsidi.
Nggak ada sedikit pun subsidi yang dicabut.
Saya minta tanggapan dari YLKI.
Mas Tulus. Mas Tulus, ini termasuk isu yang lumayan cepat matinya.
Jadi hanya hitungan hari ya.
Kemudian sudah kemudian dibantah oleh pemerintah pada hari ini.
Dan juga sekarang Pak Cucun membantah informasi ini.
Tapi bagaimanapun sudah sempat bergejolak di masyarakat.
Ada keluhan apa saja yang masuk ke YLKI?
Ya, pertama mengapa ini isu cepat tenggelam?
Karena wacana yang dikembangkan menurut saya wacana yang kurang cerdas ya.
Karena ini sudah lama digoreng lagi.
Dan secara subtantif memang banyak masalah.
Itu relatif jauh lebih tepat sasaran dibanding subsidi BBM.
Atau bahkan gas LPG 3 kg.
Jadi dengan 450 ampere.
Itu saya kira penikmat atau penggunanya.
Masih orang-orang yang layak mendapatkan subsidi.
Sebagaimana dijamin di dalam undang-undang tentang energi.
Bahwa pengguna subsidi adalah subsidi energi adalah masyarakat tidak mampu.
Dan kedua, ini juga menjadi upaya terselubung untuk menaikkan tarif.
Kalau memang itu dikenakan kepada 450 dan seterusnya.
Mengapa kalau tadi Pak Cucun mengatakan tidak ada tambah daya, tidak ada beban baru?
Itu sangat salah.
Karena rupiah per KWH dari tarif listrik itu berbeda. Berbeda, iya.
Antara 450 volt ampere dengan 900 volt ampere itu berbeda.
Antara 900 volt ampere dengan 1.300 itu berbeda rupiah per kWh-nya.
Jadi ini sangat salah kalau kemudian tidak ada beban baru.
Bagi masyarakat kalau disuruh pindah sekalipun mungkin apa namanya.
Biaya abonemennya dihapuskan.
Jadi secara konkret memang.
Kalau ini disuruh pindah, ya tentu ada kenaikan tarif secara empirik bagi konsumen.
Dan kedua, ini juga tidak fair kalau nanti sampai dengan jargon untuk menyerap oversupply listrik yang dari PLN.
Masa oversupply ini dibebankan kepada rumah tangga miskin untuk menyerap.
Ini kan salah kaprah.
Kalau oversupply secara makro, secara hulu ya.
Seharusnya yang menyerap sejak dulu kan yang digadang-gadang oleh pemerintah adalah sektor industri dan bisnis.
Bukan rumah tangga.
Jadi kayak apa pun ditekan rumah tangga untuk menyerap oversupply, itu tidak akan mampu.
Apalagi kalau yang diharapkan adalah kelompok rumah tangga miskin.
Ini menurut saya agak keliru dan sadis ya.
Orang miskin disuruh menyerap listrik PLN yang oversupply.
Padahal oversupply itu kesalahan sistemik dari membangun masalah ketenagalistrikan.
Malah dibebankan kepada masyarakat miskin.
Nah, ini saya kira wacana yang tidak atau kurang cerdas dan oleh karena itu harus dihentikan.
Kalau apa namanya simulasinya seperti ini.
Oke, pertanyaannya sekarang apakah wacananya itu sudah betul-betul hilang, Pak Cucun?
Atau akan disiapkan pelan-pelan termasuk akan berkomunikasi dengan Komisi 7 misalnya nanti ya di
Setelah jeda Pak Cucun ya, kita sekarang jeda dulu, tetap di CNN Indonesia Newsroom.
Terima kasih Anda masih bersama kami. Saya masih bersama dua narasumber yang bergabung secara online.
Ada Wakil Ketua Banggar DPR Cucun Ahmad Samsurizal dan Ketua Harian YLKI Tulus Abadi.
Kita masih membahas soal wacana yang sempat muncul tapi kemudian sudah dimatikan lagi berkaitan dengan rencana untuk menaikkan.
wacana yang sempat muncul tapi kemudian sudah dimatikan lagi berkaitan dengan rencana untuk menaikkan wacana yang sempat muncul

Pak Cucun, pertanyaannya sekarang apakah wacana ini memang sudah hilang seterusnya?
Atau justru masih tetap ada upaya untuk tetap dilanjutkan sekalipun bertahap termasuk mungkin berkoordinasi dengan Komisi 7?
Oke, Mbak Putri, yang namanya kita ini kan tugasnya di sini bagaimana berpikir untuk membuat format ngurus negara ini.
Termasuk sama Mas Tulus juga nanti di DLKI pasti akan ngasih masukan.
Komisi 7 juga akan bicara. Ini kan diskusi ini harus dibuka bagaimana tahapan demi tahapan.
Harus kita prediksi ke depan tadi. Yang namanya oversupply, adanya juga take or pay yang tidak bisa dibebankan.
Bukan maksud negara mau membebankan kepada rakyat miskin, Mas.
Tetapi ini kan sekarang realita nih, realita ya berbicara. Tadi kelompok masyarakat di zaman sekarang menggunakan.

Kemudian terjadi apa-apa itu jamin tidak membuat satu kebocoran.
Banyak juga misalkan sekarang orang-orang yang mampu dengan mengakali untuk supaya dapat tarifnya rendah menggunakan fasilitas itu terjadi juga. Nah,
Kita nanti melihat bagaimana bermain data ini. Kita PLN juga selama ini serupa.
jangan sampai begini sedikit sedikit oke versi mas tulus bahwa ini membebankan rakyat miskin
Sedikit-sedikit kan, oke, versi Mas Tulus bahwa ini membebankan rakyat miskin.

Tidak kayak demikian, pasti ada kebijakan-kebijakan tadi.
Apa perlu misalkan untuk 900 volt ampere ini yang tadinya subsidinya sekian, karena tarifnya naik, kita naikkan.
Sekarang aja kita naikkan subsidi listrik, Mas, 0,4 triliun ini untuk APBN 2022.
Kita kan ini wacana ini harus dibuka, jangan sampai ya tidak ada yang berpikir untuk negara.
Karena PLN sendiri kan harus diskusi dengan kita.
Makanya nanti Mas Tulus itu kita dengar.
Bukan ini wacana mati, apa pun juga diskusi yang namanya DPR.
Kebijakan yang ada oleh pemerintah itu harus under control kita, gitu Mbak Putri.
Jadi bukan akan hapus semuanya, akan tetap kita.
Apa nanti solusinya? Kenapa harus mengambil demikian?
Ini ruangnya ada ruangnya di sini.
Oke, oke, tapi saya ingin konfirmasi lagi karena masih banyak pertanyaan.
Kalau misalnya tidak jadi dinaikkan ataupun jadi dinaikkan.
Apakah itu akan berpengaruh ke subsidi yang kemudian tidak dinaikkan?
Misalnya, Pak Cucun.
Ya, jadi subsidi itu masih akan tetap aman ya?
Oke, dan harus berbicara apa yang bisa nanti nilai positifnya ketika misalkan ini naik.
Ada satu yang misalkan di beban subsidi LPG yang bisa diringankan oleh misalkan oleh PLN sekarang nih.
Untuk kebutuhan rumah tangga.
Karena bergeser, di sini berkurang, kita bisa alihkan subsidinya ke sini.
Sekarang ini kalau terus nambah misalkan subsidi LPG, gas kita naikin dari 7 juta ke 7.500.000 ke 8 juta.
Sekarang kita wacana ini yang saya dengar kan, saya dengar juga kemarin berkembang di Komisi 7.
Bagaimana menggeser daripada alat rumah tangga ini dari gas ke kompor listrik.
Ya silakan itu wacana berkembang di DPR yang namanya wacana diskusi.
Apa nilai plus minusnya, manfaat madaratnya ketika kebijakan ini diterapkan.
Dan itu kan nanti kita akan pikirkan subsidinya apakah misalkan digeser ke listrik.
Atau misalkan sudah LPG tidak terlalu banyak, listrik dinaikkan.
Toh sekarang juga kita berpikir menghitung jumlah rumah tangga yang nambah ini subsidinya kita naikkan.
Tidak ada yang dikurangi.
Subsidi ini malah naik semua, Mbak.
Oke, Mas Tulus, silahkan tanggapan Anda.
Ya, memang dua hal atau tiga hal.
Subsidi energi khususnya subsidi listrik itu relatif masih tepat sasaran.
Dan itu merupakan hak masyarakat yang dijamin dalam undang-undang tentang energi.
Saya kira juga Pak Cucun sudah sangat maklum terhadap hal ini.
Kedua, memang soal kemanfaatan dan ketepatsasaran.
Saya kira memang harus direformasi atau bahkan ditransformasi agar lebih tepat sasaran tadi.
Tetapi khusus untuk listrik.
Sebenarnya memang secara instrumen itu hal yang paling efektif adalah pembatasan kuota KWH.
Ya, jadi misalnya walaupun 450 sekarang harus diaudit.
Berapa sebenarnya kebutuhan dasar masyarakat miskin untuk KWH mereka per bulannya berapa.
Misalnya dikasih patokan.
Misalnya 50 kWh kah atau 60 kWh kah.
Nah, kalau sudah maksimal 60 kWh kemudian diberikan subsidi.
Bahkan kalau perlu gratis, tapi kalau di atas itu maka diberikan tarif yang non subsidi atau tarif keekonomian.
Saya kasih contoh begini, Mbak Putri.
Di Afrika Selatan itu pemerintah mereka menggratiskan listrik kepada rumah tangga miskin.
Dengan asumsi pemakaian hanya 30 kWh, gratis total.
Tapi kalau di atas 30 kWh, maka dia harus membayar non subsidi atau tarif keekonomian.
Jadi ada upaya edukasi bagi masyarakat untuk penghematan dan juga untuk konsumsi energi yang lebih cerdas dan kreatif.
Nah, itu yang saya kira simulasi simulasi itu yang harus dikembangkan.
Tetapi kalau simulasinya adalah suruh naik kelas.
Itu yang memang secara diam-diam atau secara empirik adalah upaya menaikkan tarif secara terselubung kepada masyarakat.
Dan memang kalau kita bicara tarif listrik.
Yang golongan 450 kalau secara historis itu belum pernah direview sejak tahun 2002.
Jadi sudah 21 tahun ya, sehingga memang mungkin perlu.
Tapi harus ada kejujuran, jangan seolah olah ingin membantu masyarakat.
Tapi sebenarnya adalah mengurangi beban subsidi dan kemudian menaikkan tarif.
Oke, harus ada kejujuran, harus ada keterbukaan penjelasan sejelas-jelasnya gitu, Pak.
sederhana sekali permintaannya

Memang ini biasanya yang sulit sekali dijalankan oleh entah pemerintah ataupun DPR soal komunikasi dan sosialisasi rencana.
Ini kan diskusi di internal kita dulu.
Baru membahas tentang kemarin kita pembiayaan subsidi.
Disampaikan di forum Banggar dengan mitra terkait.
Nanti kan dibahas di apa yang lebih teknis lagi di Komisi 7.
Mas Tulus, kita akan usulkan.
Ayo masukannya seperti apa dari publik.
Kita akan sampaikan ke teman-teman.
Kalau kayak tadi misalkan ada kecenderungan.
Ini mau menaikkan tarif tapi terselubung.
Sampaikan nanti di rapat-rapatkan.
Ini baru diskusi mengusulkan bagaimana supaya tidak terjadi oversupply yang nanti malah mangkrak, malah tidak terserap.
Nah, ini jalannya seperti ini.
Kita harus berpikir secara makro juga.
Negara nanti jangan sampai take or pay-nya.
mau dipakai nggak pakai saya tidak mau pakai
Itu kan lebih baik kan dikasih subsidi juga tadi, Mas.
Kita nanti tunggu perkembangannya seperti apa.
Yang pasti masyarakat meminta apa pun kemudian kebijakan yang diambil untuk kepentingan masyarakat.
Pemerintah ataupun DPR sebagai pemangku kebijakan di sini bisa menjelaskan segamblang-gamblangnya.
Dan tidak ada yang ditutup-tutupi.
Pak Cucun, terima kasih banyak.
Sore hari ini sudah bergabung.
Mas Tulus, terima kasih banyak atas masuk.
Langsung kemudian dicatat oleh Pak Cucun dan teman-temannya di Banggar.
Terima kasih banyak Bapak-bapak.